Makasih ya, Kakak.
Dadah Kakak Tisna.
Dadah Neng Rika.
Bukan yang iri, cuy.
Tapi kasihan ceweknya.
Kok berhenti? Katanya rawa bebek ujung.
Saya manggil, bukan berhenti.
Saya mau marah.
Kalau bawa motor tuh yang benar, jangan lewat gajlukan kayak begini dong.
Mai, gua anterin lu cuma sampai sini ya.
Nih, masjidnya tinggal dikit lagi tuh.
Biar sekalian ketemu sama ustadznya.
Gue mau ke rumah Haji Murod.
Katanya mau nganterin sampai masjid.
Ntar gue disuruh curhat.
Yaudah gua pamit ya.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kok beli di sini sih?
Kan rumah saya masih jauh.
Saya berhenti di sini bukan.
Terus mau ngapain?
Nasitin apa sih?
Kalau di jalan yang ada gajlugannya.
Tuh HP jangan dipegang-pegang.
Sebentar, Neng Rika.
Cuman belum mau hidup.
Ngapain lo di sini?
Saya mau ramah, Bang.
Gua kagak butuh model Rama begini.
Tadi Bang Udin manggil aku.
Aku tidak memanggilnya.
Terus siapa yang manggil aku?
Aku tidak tahu.
Aku mau ke parkiran dulu, Ani.
Udahan dulu ya.

Katanya tahu.
Cuman gak kepikiran aja jauh begini.
Lah berarti perkiraan abang salah dong.
Orang-orang bahagia karena sebentar lagi bulan Ramadhan.
Kalau aku malah galau, es dawet aku gimana ya cuy?
Dadah Kakak Tisna.
Dadah Neng Rika.
Bukan yang iri cuy, tapi kasihan ceweknya.
Eh, Pur, Pur, Pur, Pur, tunggu, tunggu, berhenti, berhenti, berhenti.
Bayar lu kontrakan.
Saya udah niat, Be.
Wah, pantesan aja lu panik kehilangan dompet.
Isinya banyak begitu.
Iya, tapi pas ketemu Babe isinya jadi sedikit lagi nih.
Jadi lu nyesel ketemu sama gua?
Nah, kalau gini kan bisnis lancar.
25.000, ini kan jauh. Kan saya maunya bayar 20.000.
Ya kagak bisa, Mbak. Ya udah kalau.
Abang kagak.

Sore kita ke PRJ yuk. Ih.
Mau ah.
arai dulu lagi
ih mas pur ada apa

Bye.
Bos, semenjak tadi saya memperhatikan bos tersenyum terus.
Ada apakah gerangan?
Gua tadi ditegur ama Ani.
Eh, senyum lo jangan lebay.
Sampai jumpa.